2021, hal Rancangan Undang-Undang tentang Ibu Kota Negara. 2. R45 tanggal 29 September 2021, hal penunjukan wakil pemerintah untuk membahas rancangan undang-undang tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2004 tentang Kejaksaan RI. 3. R47 tanggal 5 Oktober 2021, hal usul calon deputi Gubernur Bank Indonesia. 4. R48 tanggal 19 Oktober 2021, hal permohonan pertimbangan atas pencalonan Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Negara Sahabat untuk Republik Indonesia.
R49 tanggal 27 Oktober 2021, hal permohonan pertimbangan atas pencalonan Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Negara Sahabat untuk Republik Indonesia.
R50 tanggal 29 Oktober 2021, hal pemberhentian dan pengangkatan Panglima TNI.
Selain surat-surat dari Presiden, pimpinan DPR juga telah menerima 3 pucuk surat dari Ketua BPK RI, yaitu.
Tanggal 27 September, hal permohonan waktu penyampaian ikhtisar hasil pemeriksaan beserta laporan.

Tanggal 18 Oktober, hal pemberitahuan akan berakhirnya masa jabatan Ketua BPK.
Anggota BPK. 3. Nomor 160 tanggal 22 Oktober 2021. Hal usulan tiga nama kantor akun.
Publik untuk melakukan pemeriksaan atas laporan keuangan BPK tahun 2022.
Surat-surat tersebut telah dan akan ditindaklanjuti sesuai dengan ketentuan Peraturan DPR RI Nomor 1 Tahun 2020 tentang tata tertib dan mekanisme yang berlaku.
Yang terhormat para anggota Dewan hadirin yang kami muliakan.
Marilah kita memasuki acara tunggah rapat paripurna Dewan hari ini, yaitu.
Laporan Komisi 1 DPR RI atas hasil uji kelayakan.
Fit dan proper test terhadap calon Panglima TNI dilanjutkan dengan pengambilan keputusan.
Apakah dapat disetujui?
Sidang Dewan yang kami hormati.
Sesuai dengan keputusan rapat konsultasi pengganti rapat Bamus tanggal 3 November 2022.
Telah menugaskan Komisi 1 DPR RI untuk melaksanakan.
Pembahasan atas surat Presiden nomor R50 tanggal 29 Oktober 2000.
Perihal pemberhentian dan pengangkatan Panglima TNI.
Berdasarkan pasal 13 ayat 2 Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2002.
Tentang Tentara Nasional Indonesia.
Menyatakan bahwa Panglima.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Diangkat dan diberhentikan oleh Presiden.
Setelah mendapat persetujuan Dewan Perwakilan Rakyat.
Selanjutnya, sesuai dengan ketentuan pasal 226 ayat 2 huruf C Peraturan DPR RI nomor 1 tahun 2020.
Tentang Tata Tertib DPR RI.
Tata cara pelaksanaan sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Ditetapkan oleh komisi yang bersangkutan.
Meliputi C. Uji kelayakan atau fit and proper test.
Kami persilahkan kepada Ketua Komisi 1 DPR RI.
Untuk menyampaikan laporan Komisi 1 DPR RI.
Atas hasil uji kelayakan fit and proper test.
Terhadap calon Panglima TNI.
Hormati pimpinan dan anggota DPR RI, Calon Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa SEMA MSc, Juru Warta, hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa.
Karena hari ini kita dapat berkumpul menjalankan tugas kita di DPR RI.
Perkenankan saya mewakili Komisi 1.
Untuk melaporkan hasil pembahasan Komisi 1 DPR RI.
Terhadap pemberian persetujuan.
Pemberhentian dan pengangkatan Panglima TNI.
Kepada rapat paripurna hari ini.
Serta hadirin yang kami muliakan.
Sebagaimana disampaikan oleh Ketua DPR RI.
Komisi 1 DPR telah mendapatkan penugasan.
Dari rapat konsultasi pengganti rapat Bamus.
Tertanggal 3 November 2000.
Untuk membahas pemberian persetujuan.
Terhadap pemberhentian serta pengangkatan Panglima TNI.
Sebagaimana surat Presiden yang telah disampaikan kepada DPR RI.
Dengan nomor R50 garing pres.
Garing 10 garing 2020.
Tertanggal 29 Oktober 2020.
Perihal pemberhentian dan pengangkatan Panglima TNI.
Menindaklanjuti penugasan tersebut,
Komisi 1 telah melakukan rapat intern Komisi 1.
Tertanggal 4 November 2000.
Dan telah memutuskan untuk melaksanakan.
Pemberian persetujuan terhadap pemberhentian.
Dan pengangkatan Panglima TNI pada tanggal 6 November 2000.
Pimpinan dan anggota Dewan yang kami muliakan.
Dapat kami sampaikan bahwa dalam rangka menindaklanjuti
Penugasan tersebut Komisi 1 pada tanggal 6 November 2020.
Telah melaksanakan rapat untuk mendengarkan pemaparan visi dan misi.
Dari calon Panglima TNI dan melakukan pendalaman.
Dari pemaparan visi dan misi calon Panglima TNI tersebut.
Akhirnya setelah mendengarkan, mempertimbangkan,
Pandangan seluruh fraksi dan anggota Komisi 1 DPR RI.
Terhadap calon Panglima TNI.
Serta sesuai dengan ketentuan pasal 308 ayat 2 Peraturan DPR RI.
Nomor 1 Tahun 2020 tentang Tata Tertib.
Yang menyatakan bahwa pengambilan keputusan.
Dalam rapat DPR pada dasarnya dilakukan.
Dengan cara musyawarah untuk mufakat.
Maka Komisi 1 DPR RI memutuskan.
Menyetujui pemberhentian dengan hormat.
Marsekal TNI Hadi Cahyanto.
menetujui pemberhentian dengan hormat tni hadi cahyanto sip
Sebagai Panglima TNI.
Serta memberikan apresiasi atas dedikasinya.
Memberikan persetujuan terhadap pengangkatan calon Panglima TNI.
Jenderal TNI Andika Perkasa SE MA MSc sebagai Panglima TNI. Saudara pimpinan dan anggota Dewan, hadirin yang
Ya, demikian laporan Komisi 1 DPR RI terhadap hasil pembahasan.
Tentang pemberian persetujuan terhadap pemberhentian.
Dan pengangkatan Panglima TNI.
Izinkan kami sebelum menutup mengucapkan terima kasih.
Kepada pimpinan DPR RI.
Anggota Komisi 1 secara keseluruhan beserta pimpinan.
Pimpinan fraksi atas kerja keras dan kerjasamanya.
Dalam pembahasan pemberian persetujuan terhadap pemberhentian.
Dan pengangkatan Panglima TNI.
Kami juga sampaikan ucapan terima kasih setinggi-tingginya.
Kepada publik, kepada juru warta.
Atas seluruh perhatian, masukan, dan peliputan yang diberikan.
Selama proses pembahasan berlangsung.
Kepada Sekjen DPR RI khususnya Sekretariat Komisi 1.
Kami juga sampaikan terima kasih atas dukungan dan kerja.
Yang sangat produktif dalam pelaksanaan pembahasan.
Selanjutnya, Bapak Ibu yang kami hormati dan kami muliakan.
Komisi 1 mengharapkan rapat paripurna DPR RI pada hari ini.
Agar dapat menetapkan persetujuan Jenderal TNI.
Andika Perkasa SEMA MSC sebagai Panglima TNI.
Atas penetapan rapat paripurna DPR RI pada hari ini.
Kami ucapkan terima kasih. Demikian laporan Komisi 1.
Kami tutupi dengan mengucapkan syukur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jakarta, 8 November 2021, Pimpinan Komisi 1.
Ketua Meutya Hafid A257 ditandatangani.
Hitung-hitung olahraga lah, Mbak. Ya, dan baru saja tadi Ketua Komisi 1 DPR RI Meutya Hafid memberikan laporan persetujuan pengangkatan Panglima TNI kepada Ketua DPR RI. Komisi 1 DPR RI yang telah menyampaikan laporannya. Sidang
Yang kami hormati, sekarang perkenankan kami menanyakan kepada sidang Dewan yang terhormat, apakah laporan Komisi 1 DPR RI atas hasil uji kelayakan fit and proper test calon Panglima TNI tentang pemberhentian Marsekal TNI.
SIP dan menetapkan Jenderal TNI Andika Perkasa SEMA MSc sebagai calon Panglima TNI tersebut dapat disetujui. Selanjutnya.

Jenderal TNI Andika Perkasa setelah diketuknya palu oleh